Pertemuan perihal penyelenggaraan ibadah haji tahun 2023 dihadiri oleh KPK.
Menteri Agama Yakut Kolikomas dan Kepala Badan Pelaksana Badan Pengelola Keuangan Haji BPKH.
Fadlul Imansyah di gedung KPK kemarin.
Hasil kajian KPK terhadap subsidi nilai manfaat BPKH dalam penyelenggaraan ibadah haji pada tahun 2000.
Meningkat 5,4 triliun rupiah karena adanya kenaikan biaya di Arab Saudi.
Dan saat ini dana BPKH tersisa 15 triliun rupiah.
Hal ini disebabkan oleh tidak berimbangnya proporsi biaya haji antara calon jemaah dengan dana pengelolaan BPKH.
Biaya di Arab meningkat.
Oleh karena itu, waktu Kepres nomor 8 tahun 2022 dikeluarkan, proporsinya jadi berubah.
Bahwa dari jemaah tetap 39,8 juta.
Tapi besaran penyelenggara.
Ibadah haji menjadi 98,3 juta.
Nah, kondisi ini yang kita bilang.
Kalau diteruskan begini tinggal menunggu waktu kapan.
Maka dana BPKH akan